Masuk ke jalur bus Transjakarta, seorang pemotor tewas terlindas bus Transjakarta di Jalan Panjang Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Kecelakaan ini menyebabkan arus lalu lintas di Jalan Panjang arah arteri Permata Hijau macet parah.
Condo Puji Prianto, warga Kebayoran Lama, tewas terlindas bus Transjakarta di Jalan Panjang Kebon Jeruk Sabtu malam.
Korban yang mengendarai sepeda motor nekat menyalip bus Transjakarta yang melintas di jalurnya.
Naas, korban tertabrak dan terlindas bus Transjakarta yang melaju kencang di belakangnya.
Kecelakaan ini menyebabkan arus lalu lintas di jalan panjang arah arteri Permata Hijau macet parah.
Jenazah korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Sementara sopir bus Transjakarta dan sepeda motor korban diamankan ke Mapolsek Kebon Jeruk, Jakarta Barat untuk pemeriksaan lebih lanjut.